Kita beralih ke informasi berikutnya, jika sebelumnya ada Pak Eko, seorang polisi berpangkat AKP yang viral karena jargon.
Masuk Pak Eko. Nah, lain lagi dengan unggahan Pak Eko warga Bandung yang justru tak masuk akal untuknya.
Selama 3 tahun, rumahnya terkepung oleh bangunan di sekitarnya dan tidak memiliki akses jalan keluar masuk.
Nah, itu dia. Kini pemilik rumah atas nama Eko Purnomo sedang berjuang mencari keadilan.
Pasalnya musyawarah yang dilakukan selama ini tidak membuahkan hasil.
Eko Purnomo, warga Kampung Sukagalih RT 05 RW 06, Desa Pasir Jati, Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung,
Pada 8 September kemarin mengunggah ke media sosial tentang kondisi rumahnya yang tidak memiliki akses jalan.
Unggahan tersebut akhirnya viral.
Untuk mengetahui permasalahan yang sebenarnya terjadi, saya pun menemui Eko di rumah kontrakannya di Pasanggerahan, Ujung Berung.
Menurut Eko, rumah seluas 76 meter persegi itu adalah peninggalan orang tuanya.
yang dibangun pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sejak 2016, Eko kebingungan setelah rumah miliknya terkepung oleh bangunan milik tetangganya.
Baik dari sisi kanan, kiri, depan, dan belakang.
Eko sebenarnya sempat bernegosiasi dengan pemilik tanah di depan rumahnya.
Berniat membeli sebagian tanah seharga 10 juta rupiah.
Namun, sang pemilik tanah enggan memberikan.
Eko juga bernegosiasi dengan pemilik tanah lainnya, namun harga yang ditawarkan sangatlah mahal.
Eko pun sudah mencoba menjual rumah tersebut, namun tidak ada orang yang mau membeli.
Kali saya dikejar-kejar Paspampres Pak Jokowi waktu pas pertama ada kunjungan Kota Bandung.
Tepatnya di pertigaan Dago Dukomsel, saya melemparkan surat yang isinya rumah ini.
Intinya minta keadilan, tolong minta dibantu.
Kalau emang birokrasi setempat tidak bisa membantu saya, ya saya memberanikan diri.
dan saya melemparkan surat ini pada orang lain
Satu kena punggungnya sih waktu itu, tapi nggak tahu surat itu jatuh ke mana.
Saya pun menelusuri keberadaan rumah terkepung tersebut.
Informasi yang saya dapatkan dari warga sekitar, di belakang rumah inilah lokasi rumah milik Pak Eko Purnomo berada.
Dan kalau boleh saya gambarkan, sebelum dibangun rumah ini adalah lahan kosong dulunya.
Di mana lahan kosong pada waktu itu menjadi jalan menuju ke rumah Pak Eko.
Namun saat ini sudah dibangun seperti ini. Sayangnya saya tidak bisa menemui pemilik rumah ini.
Sudah tidak adanya akses jalan membuat saya kesulitan menuju ke rumah Eko.
Satu-satunya cara adalah dengan masuk melalui rumah warga.
Ada yang benar, tidak ada yang salah.
Karena apa? Masing-masing dia itu mempunyai SHM, data autentikasi masing-masing.
Ini sudah ditempuh dengan dasar musyawarah di pemerintahan.
Tingkat kelurahan. Cuma saudara Eko pada waktu itu dipanggil, dia tidak hadir.
Pihak kecamatan rencananya akan mengumpulkan semua yang terlibat terkait permasalahan yang terjadi agar ada solusi.
Yang jelas kami menginginkan semuanya seimbang sih, antara harus ada jalan.
Tapi menurut pengamatan di lapangan ada jalan hanya dikunci gitu.
Menurut pengamatan kami juga mengecek langsung ke lapangan.
Namun demikian kita masih bisa diharapkan supaya tetap ada semacam musyawarah untuk.
Sesuai dengan permintaan Pak Eko.
Eko berharap kepada pemerintah untuk segera menyelesaikan kasus tanah ini.
Zayul Haq, Bandung.